Papa tadi sudah bicara dengan Bella.
Papa percaya sama dia.
Tapi Bella lebih panik karena dia adalah ibunya Syifa.
Ibu macam apa yang bisa membuat anaknya hilang?
Afif makin gak percaya sama Bella.
Udah, kamu kerja yang lain.
Jangan bikin ulah mulu.
Pusing pala emak jadinya.
Ya udah tukang dadang, Neneng teh kerja dulu ya.
Juminten, tenang, tenang.
Udah biarin aja si Dadang kerja di sini.
Emak juga gak biarin si Dadang pacaran sama si Neneng.
Kalian kan punya anak, butuh biaya.
Kalau Dadang nggak kerja gimana biayain anak kalian?
Mas Dadangku, Mak.
Jadi kalah gue.
Ganggu orang lagi main aja sih.
Ini kan anaknya Afif, Om.
Kenapa bisa ada di sini, Om? Om,
Ini nggak termasuk rencana kita, Om.
Ini rencana sesungguhnya.
Udah jangan banyak ngomong.
Ini jadinya gimana, Om?
Kalau kamu pengen.
Anak kamu jadi satu-satunya cucu orang terkaya di kota ini.
Anak ini harus kita singkirkan.
Untuk sementara dia akan tinggal di sini sama kamu.
Karena nggak akan ada orang yang mencurigai kamu.
Tempat ini adalah tempat teraman buat dia.
Nanti kita akan pikirkan lagi.
Apa rencana selanjutnya?
Iya, Om, tapi aku...
Aku nggak ngerti untuk.
Gimana cara untuk ngurus anak, Om?
Kamu gak usah khawatir.
Dia akan tinggal di sini dan mengurus bayi ini.
Eh, kenapa memangnya dengan Siva?
Kok bisa diculik?
Gimana sih kamu gak bener dong namanya.
Aku gak tahu, Tante.
Selalu kalau ditanya itu jawaban cuma satu.
Gak tahu, gak tahu, gak tahu.
Apa sih yang kamu tahu?
Kan Siva lagi kamu pegang, lagi gendong.
Kok bisa diculik?
Kamu lihat nggak penculiknya siapa?
Lagi pula anak diculik.
Lapor dong ke polisi terdekat.
Bener-bener kacau kamu tuh ibu yang gak bener.
Tante, kejadian itu cepet banget, tahu-tahu.
Syifa nggak ada di strollernya.
Memang kamu tuh gak becus.
Jadi seorang ibu aja gak bisa.
Apalagi jadi seorang istri.
Tante, aku mau telepon Afif dulu.
Aku mau kasih tahu kalau Syifa diculik.
Eh, ngapain pakai itu?
Kan punya handphone.
Pakai dong handphone sendiri.
Kayak mau bayar telepon aja.
Handphone aku ditahan sama Afif.
Oh, sampai segitunya ya Afif cemburu dan gak percaya sama Bella.
Hidup kamu bakalan makin sengsara karena Syifa hilang.
Iya, aku segera pulang.
Afif, ada apa?
afif mau cari siapa ya pak
Sayang, makan dulu ya.
Nggak usah khawatir.
Ntar lagi juga anaknya tidur kalau udah kenyang.
Asal jangan keganggu aja.
Ma, sebenarnya aku kasihan banget sama Bella.
Kalau sampai Syifa benar-benar diculik.
Maksud kamu apa? Siva nggak diculik?
Ini rekayasa, begitu?
Iya, gini loh, Ma. Syifa itu kan diculik di tempat umum ya, Ma.
Dan di tempat umum itu kan banyak orang.
Jadi gak mungkin banget mah kalau Syifa sampai diculik.
Pasti orang-orang di sana kan pada ngeliat.
Kalau menurut aku sih pasti pura-pura diculik, Ma.
Biar mendapatkan perhatiannya Afif.
Mobilnya Afif datang.
Kira-kira siapa yang menculik Syifa?
Kamu mencurigai siapa?
Jangan tanya yang culik siapa.
Tapi kamu harus tanya sama Bella.
Disembunyikan di mana itu Siva?
Apa nggak aneh?
Seorang ibu bisa menghilangkan anaknya.
Di tempat umum lagi.
Kalau menurut mama sih aneh.
Memangnya Syifa tidak dipegang atau digendong?
Atau bagaimana, tempat umum loh.
Semua orang juga bisa lihat, bisa tahu dong siapa penculiknya.
Masa dia nggak tahu?
Bukannya langsung lapor polisi malah pulang.
Ibu macam apa dia ini?
Aku bener-bener gak tahu.
Justru saya mau nanya.
Kenapa kamu selalu berbohong?
Gak capek drama terus?
Bella, tolong kamu jelaskan semua sama kami.
Ada apa sebenarnya?
Tadi aku jalan-jalan di taman sama Syifa.
Aku bawa Syifa tuh pakai stroller.
Terus tahu-tahu aku dicopet.
Setelah aku tangkep tes aku sendiri.
Aku balik ternyata Syifa udah gak ada di strollernya.
Terus, terus, terus, terus.
Coba kamu ingat semuanya, Bella.
Papa mau bicara empat mata dengan kamu.
Ya ampun, Papa, apa lagi sih? Ayo.
Ada aja tuh papa kamu.
Ma, aku ke toilet sebentar.
Apa maksud semua ini, Cynthia?
Apa yang lagi kamu rencanain?
Pokoknya aku gak mau anaknya Afif ada di rumahku.
Sayang, anak itu cuma 2 hari aja kok sama kamu.
Nanti Om Rafiq akan ambil anak itu.
Papa tadi sudah bicara dengan Bella.
Dan Papa percaya sama dia.
Afif, Papa tahu kamu panik.
Tapi Bella lebih panik karena dia adalah ibunya Syifa.
Tapi Pak, ibu macam apa yang bisa membuat anaknya hilang?
Bagus. Afif makin gak percaya sama Bella.
Udah, daripada kita saling menyalahkan, ya.
Kita harus bergerak sebelum terlambat.
Papa minta tolong kamu untuk cari orang yang bisa menggambar sketsa muka orang.
Dan kita minta keterangannya Bella.
Supaya bisa menggambarkan muka penculiknya seperti
kamu bisa mencari
Kemudian nanti fotonya Syifa dan sketsa dari penculiknya.
Kita sebarkan ke semua stasiun TV.
Ke semua medsos dan media-media online lainnya.
Dan juga kamu tambahkan di situ.
Tulis bahwa siapa pun yang berhasil menemukan Syifa,
Dan bisa mengenali penculiknya.
Papa akan kasih dia hadiah besar.
Gawat, bisa ketahuan kalau begini.
Bella, kamu tenang aja ya.
Allah pasti melindungi Syifa.
Kalian pasti akan bersatu kembali.
Pak, Abi berangkat dulu ya.
Buat apa buang-buang uang? Buat apa coba?
Udah mendingan cari aja di rumahnya Reno atau di rumah ibunya Bella.
Udah pastilah Syifa ada di sana.
Mereka sekeluarga tuh doyan banget drama.
Diemin aja, nanti juga dibalikin kalau udah capek.
Cukup, Ma. Bisa diem gak?
Pokoknya semua yang ada di rumah ini harus ikuti apa kata Papa.
Aduh, gimana dong? Semua orang sekota ini, bahkan se-Indonesia, akan mencari Syifa.
Bisa-bisa ketahuan.
Ayo main.

syukurlah kalian udah kembali

alhamdulillah semuanya baik

kalian pergi duluan aja

aduh pak gimana nih pak
Kenzo.